Anda kembali menyaksikan Kompas Pagi bersama saya, Claudia Carla.
Mendikbudristek Nadiem Makarim mengumumkan kenaikan uang kuliah tunggal atau UKT dibatalkan.
Pengumuman pembatalan kenaikan UKT ini disampaikan Nadiem setelah menemui Presiden Jokowi siang kemarin.
Pemerintah juga akan mengevaluasi ulang semua permintaan peningkatan UKT dari perguruan tinggi negeri.
Nadiem kembali memastikan tahun ini tak akan ada mahasiswa yang terdampak kenaikan UKT.
Selama beberapa hari ini kami telah mendengarkan semua aspirasi dari berbagai stakeholder.
Jadi saya mendengar sekali aspirasi dari berbagai macam mahasiswa, keluarga, dan masyarakat.
Mengenai concern mereka mengenai adanya peningkatan-peningkatan.
UKT yang terjadi di PTN-PTN kita.
Dan memang itu saya melihat beberapa angka-angkanya dan itu juga buat saya pun cukup mencemaskan.
Jadi saya sangat mengerti kekhawatiran tersebut.
Jadi kemarin kami juga sudah bertemu dengan para rektor.
Dan kami Kemendikbudristek telah mengambil keputusan untuk membatalkan kenaikan UKT di tahun ini.
Dan kami akan mereevaluasi semua permintaan peningkatan UKT.
Jadi untuk tahun ini tidak ada mahasiswa yang akan terdampak dengan kenaikan UKT tersebut.
Dan kami akan mengevaluasi satu persatu permintaan atau permohonan perguruan tinggi untuk peningkatan UKT.
Tapi itu pun untuk tahun berikutnya.